Jenazah Santoso alias Abu Wardah, pimpinan kelompok Mujahidin Indonesia Timur,
Hari ini dimakamkan di Dusun Landangan Desa Lantojaya, Kecamatan Poso Pesisir.
Santoso dan seorang pengikutnya tewas tertembak aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala pada pekan lalu.
Jenazah Santoso diserahkan kepolisian daerah Sulawesi Tengah di Palu.
Pukul 10 pagi waktu Indonesia Tengah dan dibawa ke Poso melalui jalan darat.
Santoso alias Abu Wardah tewas ditembak bersama rekannya Muhtar alias Kahar.
Pada Senin 18 Juli lalu.
Ia diburu polisi sejak 2012 karena diduga terkait sejumlah peledakan dan penembakan misterius.
Di wilayah kota Palu dan Poso, Sulawesi Tengah.
Dua jenazah jaringan teroris Poso, Santoso dan Mukhtar dikembalikan ke keluarga pada Sabtu pagi.
Sementara jenazah Mukhtar dikebumikan di Palu Utara.
Pemulangan kedua jenazah dikawal ketat polisi hingga di rumah duka.
Polisi memastikan situasi keamanan baik di Poso.
Maupun Palu masih terkendali.
Pengembalian jenazah Santoso dan Mukhtar meleset dari perkiraan sebelumnya.
Identifikasi forensik dan DNA telah dilakukan 19 Juli.